Setelah menempuh perjalanan dari ibu kota Jakarta melalui jalur Pantura untuk menjelajah kesiapan jalur mudik 2017 sejauh 450 km.
Koresponden CNN Indonesia Albi Pratama tiba juga di kota Semarang, Jawa Tengah.
Di sini, Albi akan menunjukkan sejumlah tempat untuk para pemudik dan wisatawan agar bisa datang ke sejumlah tempat wisata untuk sekedar singgah atau berekreasi.
Halo pemirsa, bertemu lagi bersama saya Aldi Pratama di sini. Akhirnya saya sudah sampai di kota Semarang. Tuh ada tulisannya tuh, Semarang hebat. Ya, akhirnya saya sampai juga di ibu kota Provinsi Jawa Tengah ini.
Dan ini menjadi kota tujuan akhir saya setelah perjalanan yang cukup panjang dari Jakarta menuju ke Provinsi Jawa Tengah untuk melihat apa saja yang ada di sepanjang jalur Pantura.
Semarang adalah salah satu kota besar yang berada di kawasan jalur Pantura di Provinsi Jawa Tengah.
Kota ini juga menjadi salah satu tempat singgah ataupun tempat tujuan mudik para pengendara dari berbagai daerah.
Masuk dari Jakarta.

Di Semarang, para pemudik atau wisatawan bisa berkunjung ke sejumlah tempat untuk berwisata ataupun beristirahat sejenak.
Beberapa lokasi wisata bisa menjadi pilihan.
Nah, salah satu bangunan ikonik yang ada di Kota Semarang adalah
Uang 1000 alias pintu 1000.
Di mana masyarakat di sini melihat banyaknya pintu yang terlihat dari luar itu ibaratkan adanya 1000 pintu, walaupun jumlah pastinya belum tentu 1000.
Nah, bangunan ini didirikan oleh kolonial Belanda, yaitu perusahaan kereta api zaman Belanda terdahulu.
Dan sampai saat ini bangunan asli dari tempat ini masih tetap dipertahankan.
Luar biasa.
Ini kalau malam lebih indah lagi nih, karena banyak hiasan-hiasan lampu yang menyoroti kebangunan Lawang Sewu.

Saat ini saya berada di Jalan Pandanaran.
Salah satu jalan protokol yang ada di Kota Semarang.
Nah, kalau kita lurus terus nih, nanti kita akan ketemu salah satu titik dari pusat kota Semarang, yaitu Simpang 5.
Yang menjadi pusat keramaian di ibu kota Jawa Tengah ini.
Dan tibalah saya di Masjid Agung Jawa Tengah.
Akhirnya tibalah saya di Masjid Agung Jawa Tengah yang juga menjadi titik akhir perjalanan saya kali ini.
Jarak sejauh 450 km sudah saya tempuh dari ibu kota Jakarta sampai ke Semarang.
Dan sejumlah hal saya temui di jalur Pantura yang saya lewati.
Secara umum, jalur Pantura sudah bisa memfasilitasi para pengendara yang nantinya.
Akan menjadikan jalur ini sebagai rute mudik Lebaran 2019.
Tapi bagi Anda para pengendara harus tetap berhati-hati karena di jalur Pantura masih ada sejumlah titik yang harus mendapatkan perhatian.
Dan juga pembenahan segera oleh pemerintah.
Dan semua tips dan juga informasi yang saya berikan semoga bisa bermanfaat bagi Anda di perjalanan.
Bagi pemirsa yang membutuhkan rute alternatif, petunjuk arah, titik rawan kemacetan, dan lokasi-lokasi peristirahatan,
Jangan lupa download aplikasi GoMudik CNN Indonesia di ponsel pintar Anda.
Akhir kata, saya Albi Pratama, pamit undur diri. Selamat menunaikan ibadah puasa dan hati-hati di jalan.
Sampai bertemu lagi di Jelajah Mudik CNN Indonesia di tahun mendatang.
Albi Pratama, Semarang.